Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Banjir lahar hujan menghantam pemukiman di sekitar kaki Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Jalanan di daerah Bukit Batabuah, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat ini
Karena terjangan banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Dari data BPBD Provinsi Sumatera Barat,
Banjir lahar hujan yang dipicu intensitas hujan tinggi.
Berdampak terhadap tiga kabupaten kota di Sumatera Barat.
Selain membawa material kayu dan lumpur.
Banjir lahar hujan membuat sejumlah kendaraan terjebak.
Selain di Kabupaten Agam, terjangan banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Juga terjadi di Kota Padang Panjang dan Kabupaten Tanah Datar.
Belum ada laporan korban jiwa, sementara petugas masih berjibaku.
Untuk melakukan evakuasi dan pendataan.
dengan status level tiga siaga dan sudah lima kali terjadi erupsi
Hulu sungai yang berhulu di Merapi sehingganya meluber ke jalan. Selengkapnya soal banjir lahar hujan Gunung Marapi, kita akan tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV, ada Rio Yohanes.

Gunung Marapi, Rio. Ya, Nitya dan juga saudara, terkait banjir lahar dingin Gunung Marapi ini memang
Berdampak kepada tiga kabupaten kota di Provinsi Sumatera Barat, yaitu di Kabupaten
Warga yang terdampak dan juga melakukan pembersihan.
Dari data sementara BPBD Kabupaten Agam, sedikitnya ada 49 orang warga yang sempat dievakuasi.
Menuju ke rumah sanak pemilih mereka yang aman dari terjangan banjir lahar dingin.
Dan juga ke beberapa kantor seperti puskesmas dan bangunan sekolah yang aman dari terjangan banjir.
Namun selain menerjang tiga kabupaten kota ini, banjir lahar dingin juga menyebabkan terputusnya.
Akses jalan yang menghubungkan Padang dengan kota Bukit Tinggi.
Itu karena di tepatnya terjadi di daerah Air Ange. Nah, ini limpahan lahar dingin itu sampai memenuhi jalan.
Sehingga tidak bisa dilalui oleh kendaraan.
Dan hingga malam ini kondisi jalan memang sudah bisa dilalui, tapi masih dengan sistem buka tutup.
Mengingat karena masih adanya aliran lahar yang tumpah ke jalan. Demikian.
Ya, Rio, kalau kita lihat ini kan banyak kendaraan yang terjebak, kemudian juga arus banjir lahar hujannya juga begitu deras.
Apakah ada korban jiwa maupun korban luka?
Ya, untuk saat ini petugas di gabungan juga masih berjibaku di lapangan untuk melakukan proses membantu warga yang terdampak.
Dan juga pendataan. BPBD sendiri masih melakukan pendataan hingga saat ini.
Jadi mereka belum mendapatkan data konkret terkait dampak dari banjir lahar dingin yang menerjang.
Sejumlah kawasan kabupaten kota di Provinsi Sumatera Barat.
Untuk banjir lahar dingin ini sendiri terdapat.
Ada dua daerah yang cukup parah, yaitu Batu Bulik dan juga daerah Sungai Pua.
Ini dua daerah ini yang cukup parah terdampak karena banjirnya masuk ke kawasan pemukiman.
Bahkan kondisi jalan di pemukiman itu menjadi seperti sungai.
Nah, beberapa dari data sementara memang ada beberapa rumah warga yang terdampak cukup berat.
Namun hingga saat ini BPBD Kabupaten Agam masih merumuskan data untuk kerusakan yang disebabkan oleh banjir lahar dingin ini.
Perkiraan berapa warga yang harus mengungsi dan bagaimana kondisi mereka?
Ya, dari laporan sementara BPBD Kabupaten Agam, ini petugas gabungan.
Tadi sore hingga habis berbuka tadi masih terus melakukan evakuasi.
Sedikitnya ada 49 warga yang sempat dievakuasi.
Mengingat karena banjir ini terjadi pada kondisi di mana aktivitas warga masih cukup padat.
Mengingat mereka berburu keluar rumah, berburu takjil untuk menyambut berbuka puasa.
Sehingga ada 49 warga yang dievakuasi.
Menuju ke rumah sanak famili yang aman dari terjangan banjir lahar dingin.
Dan juga beberapa bangunan fasilitas umum seperti puskesmas dan bangunan sekolah.
Mereka ditempatkan sementara di sana untuk memastikan kondisi rumah mereka.